Sendi dan tulangnya bergeser secara aneh.
Akibat terkena pukulan sakti tingkat tinggi.
Apakah Nimas masih tidak percaya?
Kalau keponakanku tercinta Raden Surawisesa sekarang.
Sedang terluka, Nimas.
Sekarang aku sudah percaya, Paman.
Jadi kamu yang selama ini menjadi siluman monyet?
Jangan panggil aku gadis kecil.
Sudah 500 tahun tahu.
Berarti kamu sudah nenek.
Aku ini masih gadis.
Kenapa kamu manggil aku nenek-nenek?
Kembalikan 5 lembar bulu tengkukku.
Pukulanku tadi menyebabkan bulu tengkuknya terlepas.
Bulu tengkuk itu kelemahannya.
Mohon kembaliin bulatan.
Aku janji tidak akan mengganggu penduduk lagi.
Banyak sekali orang yang mudah berjanji.
Tetapi tidak bisa menepatinya. Muhun. Eh, eh.
Maafkan suami saya. Saya mohon. Assalamualaikum. Saya mohon. Waalaikumsalam.
Mana anak kecil yang menjadi siluman monyet itu?
Tapi kamu harus berjanji.
Kamu tidak akan mengulangi kesalahanmu lagi.
Aku mohon, maafkanlah dia, Paman.
kasihan dia paman
Paman, sebaik-baiknya manusia.
Adalah manusia yang bisa memaafkan musuhnya yang sudah kalah.
Anak kecil ini sudah banyak membuat kerusakan.
Dia sudah tidak berdaya.
Aku sudah mencabut bulu tengkuknya.
Jadi dia tidak bisa berubah lagi menjadi siluman monyet.
Maafkan dia, Paman.
Baiklah, kami memaafkannya.
Kalau tidak keberatan.
Siapa Kisanak sebenarnya?
Raden Kian Santang.
Terimalah sembah sujud kami, Raden Kian Santang.
Jangan bersujud kepadaku.
Bersujudlah hanya kepada Allah Subhanahu wa taala.
Hindarilah perbuatan syirik.
Karena perbuatan syirik.
Adalah perbuatan yang tidak baik.
Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni seluruh dosa manusia.
Kecuali dosa syirik.
Sampurasun, Rai.
Ada perlu apa Yunda Rara Santang datang kemari?
Atas nama guruku.
Aku benar-benar meminta maaf.
Dan sebagai wujud permintaan maafku kepadamu.
Tabib istana untuk memeriksa lukamu, Rai.
Nimas Rara Santang.
Yang datang menemui keponakanku tercinta.
Ke mana ayahandamu?
Ibundamu Rai Subang Larang tidak datang ke sini.
Apakah mereka sudah tidak peduli lagi kepada keponakanku tercinta Raden Surawisesa, Nyimas?
Saat ini Ibunda Ratu masih dalam keadaan terbaring sakit.
Bahkan Ibunda Ratu belum mendengar bahwa Rai Surawisesa terkena musibah.
Adapun Ayahanda Prabu, hari ini adalah hari Paseban Agung, Paman.
Tentu saja, banyak masalah rakyat yang harus diselesaikan oleh Ayahanda Prabu.
Baiklah, Nyimas. Kalau Nyimas Rara Santang tidak percaya, silakan Nyimas sendiri periksa keponakan tercintaku, Raden Surawisesa, Nyimas.
Kita tekan lagi disuruh nyari Raden Kian.
Tulak tuja eman.
Perasaan ibu-ibu itu ngobrolkan Raden, Raden, Raden, Raden gitu.
Ternyata anak itu Raden Kian Santang.
Dia hebat bisa mengalahkan siluman monyet.
Padahal siluman monyet itu serem pisan.
Kira monyet. Punten sekali.
Kalau aman monyet, amin.
Sama kita teh.
Saya tuh barusan dengar ibu teh Raden, Raden, Raden, Raden gitu ta.
Saya kan kebetulan utusan dari Prabu Siliwangi, Ibu.
Dari kerajaan Pajajaran.
Raden, Raden itu ke mana?
Cilaka ini mah. Aman. Apa jadi Prabu Siliwangi mengirim utusan untuk menjemput Raden?
Santang. Kurang ajar. Maaf, Raden.
Aku
Aku

Posisi semula. Memang terasa sakit. Tapi

Apakah Nimas masih tidak percaya?
Kalau keponakanku tercinta.
Raden Surawisesa sekarang.
Sedang terluka, Nimas.
Aku sudah percaya, Paman.
Karena telah berpikir yang tidak-tidak, Paman.
Paman Soma telah mengobati lukamu.
aku akan mencari
Kamu istirahat sekarang.
Semoga lukamu lekas sembuh.
Tungguin atuh aman.
Lebih baik urungkan niat kalian.
Untuk mencari Kian Santang.
Karena Kian Santang.
Tidak akan pernah kembali.
Kalau kalian masih ngebangkang.
Nyawa kalian adalah taruhannya.
Betul atuh aman.
Mereka tidak bisa aku remehkan.
Siluman kayak gini mah harus.
Pakai jurus yang lain.
Betul atuh aman. Kita pakai jurus terakhir. Hayo. Ayo. Cing cangkeling manuk cingkleung cinatan.
Dasar mereka pendekar aneh. Ilmunya cukup lumayan.